sampai jumpa di video selanjutnya
Pak Hamzah, silakan keluar. Yo, Abah, Pak Hamzah, kita pulang. Ibu.
Ibu, ibu teh kok ngebiarin Mas Kevin ngelepas si Abah dan Pak Hamzah sih?
Ya biarkan saja.
Yang penting, yang namanya Asma itu tidak akan pernah mengganggu kehidupan Kevin lagi.
Kalau menurut saya, sebaiknya kamu konsentrasi dan mencari cara bagaimana kamu bisa menikah sama Kevin.
Hah? Menikah sama Mas Kevin?
Alda menikah sama Mas Kevin?
Ya, karena sejujurnya ya, saya lebih suka kamu yang menikah sama Kevin.
Alda emang terlalu seneng.
Senang boleh, jangan pernah peluk saya.
Akhirnya Mami Kevin jadi suka sama Alda.
Menikah sama Mas Kevin. Eh, Abah teh nggak apa-apa? Enggak apa-apa. Nah, Kevin?
Sesuatu sama Asma. Aduh, memangnya benar atuh si Asma diculik?
Kalau nggak diculik, nggak mungkin aku babak belur begini.
Ya Allah, kenapa tuh si Asma diculik?
Buat apa ya?
Ah, jangan-jangan mereka mau minta tebusan kali ya?
Minta tebusan apa sama Pak Giman?
Ikan lohan, hah?
Ya Allah, di mana pun Asma berada, jagalah dia ya Allah.
Selamatkan Asma dari segala mara bahaya ya Allah.
Ya Allah, kabulkanlah semua doaku ini ya Allah.
Ambu, Kevin permisi pulang dulu.
Tolong sampaikan salam Kevin sama Abah.
Terima kasih banyak.
Iya. Mari, Pak.
Eh, tunggu dulu. Bapak mau bicara.
Sebetulnya Bapak masih ingat wajah penjahat yang nyulik si Asma.
ya ampun bapak kenapa nggak bilang dari tadi

Bapak takut kalau dia.
Dia marah terus ngejar-ngejar bapak.
Aduh, Bapak nggak usah takut.
Apalagi dalam membela kebenaran.
Allah pasti melindungi kita.
Di mana kamu sekap perempuan itu?
Kamu bikin dia mati?
Kamu bunuh
Neraka itu tempat yang aman.
Biar dia tidak mengganggu Nyonya lagi.
Kalau sampai ketahuan sama polisi gimana?
Tenang aja, polisi tidak akan tahu.
Yang penting pembayaran 1 miliar.
Dah, nih ngomong.
Kamu memerah saya.
Ya, itu kalau Anda tidak keberatan.
Atau jangan salahkan kami kalau polisi tahu kalau Anda yang menyuruh kami membunuh Asma.
Tony Barret, kamu pikir uang 1 miliar itu uang kecil apa?
Uang itu sangat besar buat kami.
Tapi tidak untuk Adam Susilo.
Kami tunggu uangnya.
Papi nggak menyangka Mami bisa berbuat senekat ini, Mami.
Mami butuh bantuan papi.
Mami butuh uang 1 miliar, Pi.
Dan kalau Mami nggak bayar, kita semua celaka, kita berdua masuk penjara.
Kita? Papi nggak tahu masalah ini, Mami.
Enggak, papi salah.
Mami akan bilang kalau semua ini juga keinginan Papi.
Mami, selama ini papi selalu mengalah sama Mami.
Tapi sekarang ini Mami sudah keterlaluan, keterlaluan, Mami.
Selama ini papi selalu menjaga nama baik kita.
Tapi sekarang Mami yang merusak nama Mami. Enggak.
tidak tidak tidak
Mami melakukan semua ini untuk menyelamatkan nama baik keluarga kita.
Dan asal Papi tahu, Mami sama sekali nggak suruh mereka untuk membunuh Asma.
Gak ada niat bunuh.
Ini semua kemauan mereka sendiri.
mami tidak salah
Kenapa semua ini bisa terjadi, Mami? Kenapa?
Mami butuh uang itu sekarang.
Mereka nunggu, mereka mau cepat.
Papi akan pakai uang perusahaan. Oke.
Tapi jangan salahkan Papi.
Kalau perusahaan yang selama ini Papi pegang hancur karena ulah Mami. Oke.
Makasih, Bi.
Pak, pokoknya mukanya ada baretan.
Maaf, apakah wajah penculik itu seperti ini?
Ah, bener nih, ini dia orangnya.
Dia Tony Baret, Pak.
Dia pembunuh bayaran yang selama ini menjadi target operasi kami.
Tapi sampai saat ini kami belum berhasil menangkapnya.
Karena dia selalu berpindah-pindah tempat, Pak.
Saya tahu di mana sembunyinya.
Rupanya cari uang ini gampang sekali.
Bos, bagaimana kalau kita beli rumah di pesisir pantai untuk persembunyian kita yang baru?
Itu gampang sekali.
Kevin, gimana kondisi Abah?
Abah baik-baik aja, Oma.
Sekarang kita udah tahu siapa yang menculik Asma.
Jadi kalian sudah tahu siapa penculik Asma?
Sekarang kita dan polisi lagi menuju lokasi persembunyiannya.
Jadi polisi sudah tahu tempat persembunyian mereka.
Serahkan kepada polisi, kalian gak usah ikut campur.
Bahaya banget nih.
Tommy banget aku suka.
Tahu. Karena
Anda sudah terkepung. Keluar! Pak.

tapi diaart besar tidur gitu
Kami menemukan barang bukti ini.
Jangan-jangan barang ini ada hubungannya dengan kasus penculikan.
Jilbab ini berdarah.
Diduga korban celaka.